Operasi Patuh Jaya 2020 yang digelar Polda Metro Jaya ternyata tidak hanya menyasar kendaraan bermotor.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Sambodo Purnomo Yogo mengatakan pihaknya akan memperhatikan pesepeda yang melanggar aturan lalu lintas.
Jumlah pesepeda di Jakarta yang mengalami peningkatan selama masa pandemi dinilai ITDP sebagai tren yang positif.
ITDP menilai sepeda menjadi alternatif mobilitas terbaik warga Jakarta karena dapat mengurangi kemacetan, menjaga lingkungan, dan berdampak bagi kesehatan.
Terkait ancaman sanksi bagi pesepeda yang melanggar aturan lalu lintas dalam operasi Patuh Jaya 2020 yang disampaikan oleh Dirlantas Polda Metro Jaya.
Faila menilai hal itu justru dapat menurunkan animo masyarakat untuk bersepeda.
Yang perlu difasilitasi oleh pemerintah adalah infrastrukturnya gitu.
Kita disuruh sepeda dengan baik, tetapi infrastrukturnya belum ada. Rambu-rambu untuk sepeda belum ada.
Jadi kita mau berperilaku seperti apa sebagai pesepeda, kita juga agak bingung gitu.
Ini saya contohnya di perempatan gitu. Saya harus ngikutin mobil atau saya harus mengikuti pejalan kaki gitu.
Saya pesepeda itu lebih punya rambu-rambu sama dengan mobil atau pejalan kaki, itu juga hal yang masih ambigu bagi para pesepeda.